Seperti inilah penampakan di area stasiun kereta api Bandara BNI City, Sudirman, Jakarta Pusat, Senin siang.
Jika pada hari sebelumnya terlihat instalasi tubuh sepatu raksasa yang menghias kawasan tersebut.
Namun kini tubuh sepatu tersebut sudah tak lagi terlihat.
Belum diketahui pasti penyebab menghilangnya tugu sepatu Kompas yang sempat viral akibat menjadi sasaran aksi vandalisme oleh orang tak dikenal ini.
Sejumlah warga ibu kota yang sedianya ingin berfoto di kawasan Tugu Sepatu terpaksa harus mengurungkan niat mereka.
Lantaran tugu sepatu tersebut telah tiada di lokasi.
Mereka pun menyayangkan anggaran yang telah dikeluarkan untuk membangun tugu sepatu.
Namun tugu sepatu tersebut hanya ditampilkan untuk beberapa hari saja.
Kalau keberadaannya cuma sebentar gitu, kayaknya sayang ya dengan anggaran yang begitu.
Ya nggak bisa dibilang sedikit sih, karena itu pasti budget lah bikin barang seperti itu.
Seperti diketahui, pembangunan Tugu Sepatu merupakan buah kolaborasi antara Pemprov DKI Jakarta bersama Jakarta Experience Board dengan pelaku kreatif sepatu lokal Kompas.
Instalasi tugu sepatu tersebut juga merupakan pertanda dimulainya rangkaian Festival Kolaborasi Jakarta 2022.
Yang bertujuan untuk membangkitkan dan memberi dukungan kepada pelaku ekonomi kreatif di Jakarta agar tetap berkreasi.
Di masa pandemi COVID-19.
Lokasi tugu yang berdiri di atas perlintasan kereta stasiun kereta api Bandara BNI City ini memang sering dijadikan lokasi muda-mudi untuk sekedar berfoto.
Namun ternyata baru diresmikan pada Jumat 17 September, pada Sabtu esoknya, tugu sepatu ini sudah menjadi korban vandalisme.
Pada bagian samping kanan tubuh terdapat coret-coretan.
Tim Liputan CNN.